Inilah momen Bharada E atau Richard Eliezer saat bertemu kedua orang tuanya dalam sidang pemeriksaan sebagai terdakwa di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Kamis pagi.
Orang tua Eliezer terlihat hadir dan duduk di barisan depan.
Ini merupakan pertama kalinya orang tua Bharada E mendatangi ruang sidang.
Dalam persidangan anaknya kali ini, Ibunda Eliezer, Pudihang Lumiu menyampaikan duka cita yang mendalam atas meninggalnya Brigadir Yosua.
Dan ia berharap putusan hakim adalah yang terbaik bagi putranya.
Kami tidak mengharapkan apa yang berlebihan, tetapi kami selalu mengharapkan yang terbaik dari Tuhan.
Apa yang Tuhan berikan, apa nanti hasilnya, itu yang terbaik dari Tuhan.
Itu harapan dari kami berdua sebagai orang tua.
Kepada majelis hakim, Eliezer mengatakan ia diperintah untuk membunuh Yosua.
Eliezer juga menjelaskan perintah Ferdy Sambo mulai diterimanya saat
Di rumah Saguling.
Di tempat yang sama, Sambo juga memberi arahan untuk merekayasa cerita terkait penembakan. Habis itu dia maju yang mulia, mengubah posisi. Pertama kan.
Biasa yang mulia duduk. Habis itu dia merapat begini ke saya yang mulia. Baru dia lihat ke saya, nanti kamu yang bunuh Yosua ya. Dia bilang ke saya, kalau kamu yang bunuh nanti saya yang jaga kamu. Tapi kalau saya yang bunuh, nggak ada yang jaga kita lagi, Cat. Saya pada saat itu cuma jawab siap Bapak.
Perintah saudara terdakwa Ferdi Sambo saat itu bunuh, bukan hajar.
Bukan, Yang Mulia.
Tidak ada yang mulia.
Tidak ada, perintahnya jelas.
Jelas, Yang Mulia.
Siap, Yang Mulia.
Sidang pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua rencananya akan kembali digelar pada Rabu pekan depan.